Banyak cara dilakukan tempat wisata untuk menarik pengunjung di libur panjang tahun baru.
Salah satunya adalah atraksi pawang yang memberi makan buaya melalui mulut di dasar air.
Selain untuk memberi edukasi, atraksi ini dipertontonkan untuk mengenali karakter buaya muara yang terkenal buas.
Dengan menggunakan jeruji besi layaknya sangkar burung, seorang pawang buaya beraksi memberi makan buaya muara yang terkenal ganas di dasar kolam.
Tak berselang lama, pawang kemudian beraksi menampilkan sejumlah atraksi memberi makan 15 buaya sekaligus dengan potongan daging ayam.
Sang pawang juga beraksi memberi makan melalui mulutnya yang disodorkan ke mulut buaya di dasar air.
Tak ayal, aksi ini mengundang decak kagum puluhan pengunjung yang datang langsung menyaksikan atraksi.
Aksi memberi makan buaya ini bukan untuk mengeksploitasi buaya, namun lebih melatih karakter asli buaya saat mereka makan.
Dengan cara tersebut ternyata membuat buaya menjadi lebih terlatih.
Buaya jadi terlatih, biasanya makannya kan mesti kelihatan ya di atas ya, sekarang itu di bawah.
Jadi ada getaran, deg, deg, deg, deg, dia itu langsung, udah langsung masuk.
Sekarang contohnya ini, dia maunya makanya dibawa, suapin ini, tarik-tarikan gini, jadi seneng.
Tak hanya
Cukup dekat melihat aksi sang pawang, pengunjung juga bisa langsung mencoba memberi makan sendiri sejumlah buaya dengan menggunakan tali.
Takut-takut jatuh aja tadi.
Ini baru pertama kali.
Iya, baru pertama kali.
Selain menjadi tempat menarik mengisi libur panjang, Predator Fun Park juga bisa mengedukasi anak-anak untuk mengenal lebih dekat karakter binatang buas.
Abdul Malik, Batu.